Warga desa Banjarsari, Kabupaten Pacitan, Jawa Timur.
Menyambut baik kedatangan para pemudik yang pulang kampung.
Hanya saja mereka harus menjalani karantina di sebuah rumah warga.
Yang disulap menjadi lokasi karantina sementara.
Sebelum digunakan, rumah yang sudah kosong selama 6 bulan ini.
Sudah direnovasi oleh warga.
Renovasi termasuk menyediakan beberapa fasilitas.
Berupa air bersih dan kasur.
Kebutuhan sehari-hari bagi warga yang diisolasi.
Akan disuplai oleh keluarga.
Maupun warga yang tinggal di sekitar rumah karantina.
Isolasi bagi pemudik yang dari luar Pacitan.
Intinya di sini walaupun di situ ketentuannya orang ODR.
Atau orang dalam resiko.
Intinya kami tidak dari pemerintah.
Ataupun dari dusun setempat tidak diperbolehkan pulang dulu.
Tapi langsung untuk masuk ke sini.
Ada 4 warga yang tengah menjalani karantina.
Mereka semua datang dari Jakarta.
Pemerintah desa tidak menghalangi warga yang mau mudik ke kampungnya.
Tetapi aturan protokol kesehatan harus dipenuhi.
Hal ini sebagai wujud menjaga dan melindungi keselamatan.
Bersama baik pemudik, keluarga juga masyarakat luas.
Catur Priambodo, Pacitan, Jawa Timur.